Terima kasih Anda masih di Redaksi Siang.
Wisata berbasis edukasi alam atau ekowisata bisa menjadi salah satu cara untuk menikmati akhir pekan bersama keluarga.
Jika Anda masih belum menentukan di mana lokasinya mengunjungi Taman Nasional Gunung Halimun Salak ini,
Mungkin layak untuk dicoba karena memiliki potensi wisata alam yang cukup beragam.
Dan informasi ini akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia.
Siang kali ini. Saya Ratu Nabila, terima kasih dan sampai jumpa.
Selamat datang di hutan hujan tropis terluas di Pulau Jawa.
Taman Nasional Gunung Halimun Salak di Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Satu dari 17 kawasan yang menjadi objek ekowisata di TNGHS.
Berlokasi di Desa Malasari, Kecamatan Nanggung, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Kawasan resort yang dibangun tahun 1996 ini menawarkan wisata berbasis edukasi alam.
Ini adalah Kanopi Trail. Kanopi Trail dibangun di 1998.
Tujuan awal adalah untuk rekreasi sekaligus edukasi terkait dengan pengamatan satwa yang ada di sekitar Resort Cikaniki.
Baik itu Owa Jawa, kemudian.
Burung, dan lain sebagainya.
Demi keamanan, sejumlah aturan memang harus dipatuhi.
Mengingat tak ada alat pengamanan yang secara khusus dipasang ke pengunjung saat menaiki Canopy Trail.
Kalau dilihat tangganya memang cukup kecil karena memang fasilitas ini hanya bisa dinikmati atau dibatasi pengunjungnya.
Setiap kali menaiki kanopi trailnya hanya sebanyak 10 orang demi faktor keamanan.
Selain membatasi jumlah pengunjung yang bisa menaiki Canopy Trail,
Waktu kunjungan pun dibatasi hanya 20 menit per kelompok jika antrean cukup panjang.
Lihat dari Instagram aja. Enak aja pengen explore gitu doang.
Untuk bisa menikmati sensasi ekowisata dengan menaiki Canopy Trail, pengunjung akan dikenakan biaya Rp25.000 per orang.
Dan Rp150.000 per 10 orang.
Jika Anda datang dengan rombongan.
Puas menikmati pemandangan alam dari ketinggian, saya pun bergeser ke potensi wisata lain yang ada di Cikaniki.
Saat ini saya sudah berada di Curug Macan yang menjadi salah satu tempat yang menarik untuk dikunjungi di Resort Cikaniki, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Kenapa dinamakan Curug Macan?
Karena memang menjadi lokasi di mana macan kumbang dan juga macan tutul yang jumlahnya masih ada 68 ekor di kawasan ini setiap paginya.
Mereka datang ke curug ini untuk berjemur di batu yang ada di sana tuh dan juga meminum air Sungai Cikaniki.
Keberadaan 68 ekor macan tutul di Resort Cikaniki TNGHS memang terus dipantau oleh petugas.
Salah satunya melalui kamera trap yang dipasang di sejumlah titik yang menjadi jalur lintas hewan karnivora tersebut.
Meski macan tutul kerap menyambangi Curug Macan, petugas menyebut
Sejauh ini belum pernah ada kasus penyerangan pengunjung ataupun warga lokal oleh hewan buas ini.
Taman Nasional Gunung Halimun Salak merupakan hamparan hutan seluas 87.699 hektar yang dibagi menjadi 4 zona.
Yaitu zona inti, zona rimba, zona pemanfaatan, dan zona tradisional budaya.
Luas zona pemanfaatan yang menjadi destinasi ekowisata hanyalah 3 hingga 5% dari luas keseluruhan Taman Nasional.
Yang juga berstatus sebagai hutan lindung ini.